Informasi yang saya dapat, MK akan mengembalikan sistem pemilihan umum menjadi proporsional tertutup.
Sebagaimana dulu di zaman otoritarian Orde Baru.
Ahli hukum tata negara Denny Indrayana mengaku mendapat informasi penting terkait gugatan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang pemilu sistem proporsional terbuka di Mahkamah Konstitusi.
Ia menyebut MK akan mengabulkan sistem pemilu kembali menjadi proporsional tertutup alias coblos partai.
Berdasarkan info yang diterima Denny, 6 hakim MK akan setuju untuk mengembalikan sistem proporsional tertutup.
Sedangkan tiga hakim lain akan menyatakan dissenting opinion.
Denny memastikan informasi tersebut bersumber dari orang yang kredibel.
MK harusnya tidak masuk ke dalam sistem pemilu.
Karena itu harusnya adalah.
Kewenangan dari Presiden, DPR, dan DPD.
Ini yang disebut dengan open legal policy.
MK menahan diri dan menyerahkan apa sistem pemilu kepada pembuat undang-undang.
Kedua, karena sekarang proses pemilu sudah berjalan, sudah ada daftar calon sementara.
Maka putusan di tengah jalan semacam ini akan mengganggu proses pemilihan umum legislatif.
Akan terjadi kekacauan.
Chaos yang mengganggu.
Persiapan-persiapan pelaksanaan pemilu.
Sementara itu, Menko Polhukam Mahfud MD meminta polisi untuk mengusut dan memeriksa Denny Indrayana.
Yang mengaku mendapatkan informasi bahwa Mahkamah Konstitusi akan mengembalikan sistem pemilu legislatif ke sistem proporsional tertutup.
Mahfud mengingatkan bahwa putusan MK tidak boleh dibocorkan sebelum dibacakan.
Karena itu merupakan rahasia negara.
Oleh karenanya, Mahfud meminta agar ada pengusutan terhadap orang yang membocorkan informasi tersebut. Katakan kalau betul itu bocor itu salah. Yang salah satu yang membocorkannya di dalam, saya tadi sudah ke MK supaya diusut siapa di dalamnya.
Suka bicara itu. Kalau memang sudah diputuskan, kalau memang bocor itu kan bisa saja tidak bocor. Juga Denny juga supaya menjelaskan bahwa itu benar, dan itu nanti tentu akan terlihat.
Waktu siapa yang benar, siapa yang salah. Tapi tidak boleh.
Sebuah putusan belum diketok.
Sebelum putusan belum diketok itu tidak boleh.
Informasi Denny sontak membuat partai politik di parlemen yang menolak sistem proporsional tertutup langsung terkejut.
Di antaranya Partai Demokrat.
Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dalam cuitannya di media sosial berpendapat,
Pergantian sistem pemilu di tengah proses yang telah berjalan bisa menimbulkan chaos politik.
SBY juga mempertanyakan adanya situasi kegentingan dan kedaruratan sehingga membuat sistem pemilu diganti ketika proses pemilu sedang berjalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.